2 pekan sudah Daerah Istimewa Yogyakarta menjadi satu-satunya provinsi yang seluruh wilayahnya menerapkan PPKM level 4.
Kondisi ini membuat Menko Perekonomian dan Menteri Kesehatan angkat bicara.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengatakan kondisi Yogyakarta berbeda dengan provinsi lain di Pulau Jawa.
Sementara di provinsi lain, jumlah kasus COVID-19 menurun, di Yogyakarta justru sebaliknya.
Senada dengan Menko Perekonomian, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyebut bahwa pandemi di Indonesia lumayan teratasi kecuali di Yogyakarta.
Komentar ini disampaikan kedua menteri tersebut dalam kunjungan ke Universitas Gadjah Mada Yogyakarta pada Kamis siang.
Ini salah satu daerah yang masih di level 4.
Karena biasanya Jogja dibandingkan provinsi lain di Pulau Jawa.
Saya nggak terlambat di mana Jakarta, Jawa Barat, dan yang lain, Omikron ini sudah mulai turun.
Nah, Jogja masih bergerak.